Dahulu kala, di dunia magis di bawah air, hiduplah seorang putri duyung yang cantik, Putri River.
Dia adalah anak kesayangan dari raja makhluk bawah laut.
River adalah putri yang bijaksana.
Dia tahu bahaya negeri ini dan tidak pernah melanggar aturan dunianya sendiri.
Tapi takdir merencanakan sesuatu yang lain untuk Putri River.
Dengan bayangan Ratu Isabel di benaknya.
Sesi, satu-satunya putri duyung yang berhasil mencapai perairan ajaib Saltundra.
Dipandu oleh Sitor yang mistik.
Dia akan menemukan mawar ajaib yang bisa menyelamatkan ratu yang sedang sakit.
Saat dia mencapai tepi.

Kenapa aku ada di sini?
Kenapa jadi begini?
Aku
Aku Putri Duyung.
Tolong jangan sakiti aku.
Mawar ajaib berkata aku akan menemukan Sitor di sini.
Mermenia, sang ratu, sedang sakit.
Aku butuh mawar ajaib.
Sesi takut untuk menarik tangannya dari wajahnya.
Tapi dia mengerahkan keberaniannya dan menemukan sosok berkerudung berdiri di sana.
Dia berjalan menuju sisi lain dari sumur itu.
Aku akan membawamu ke mawar ajaib.
Kau berjalan keluar seperti itu dan aku menyeret siripku.
Akan sangat indah untuk dilihat.
Kau harus punya keyakinan.
aku tidak percaya ini

Aku tidak percaya ini. Aku memanjat.
aku tidak percaya
Sini dan sekarang.
aku tidak percaya
Aku harus menyeret diriku ke istana dengan manusia aneh ini.
Aku seharusnya tidak pernah mendengarkan si Thor.
Sesi meletakkan siripnya di tanah dan siap untuk jatuh dengan wajahnya.
Sesi tidak percaya apa yang terjadi.
Dia punya banyak pertanyaan.
Tapi dia juga membutuhkan mawar ajaib.
Dia mengikuti manusia aneh itu ke dalam kastil.
Sesi melihat sekeliling kastil, itu adalah hal paling ajaib yang pernah dilihatnya.
Dia melihat air terjun di dalamnya dan bunga-bunga dan pakis.
Pria itu membuka pintu besar ke sebuah ruangan yang indah.
Dan di sanalah, terlindung oleh sihir, mawar ajaib.
Pria itu mengambil mawarnya, memasukkannya ke dalam tas, dan menyerahkannya kepada Sesi.
Kau harus membawa ini ke Isabella.
Ya, tentu saja. Tunggu sebentar. Aku tidak pernah memberitahumu namanya.
Bagaimana kau tahu Ratu Isabella?
Pria itu menunjukkan wajahnya pada Sesi.
Karena aku adalah ayahnya.
Ratu Isabella adalah anakmu.
Itu artinya kau adalah rajaku.
Aku bukan raja dan aku tidak ingin menjadi raja.
Yang kuinginkan hanyalah hidup dengan cintaku.
Putri Raja Krudo, sang putri.
Jadi, cerita itu ternyata benar.
Apakah kau dan putri benar benar jatuh cinta?
Dan Ratu Isabella, putrimu, apakah dia benar-benar terkutuk?
Itu 300.
Tahun yang lalu ketika aku bertemu permata terindah dunia, Putri River.
Mirage melakukannya lagi.
Putri River bukan hanya anak Raja Krudo.
Tetapi dia juga jenderal tentara Mermania.
Bersama dengan ajudan terdekatnya, Cassandra.
Dia selalu bertujuan untuk melindungi dunianya dan dunia manusia.
Dia berpura-pura tenggelam.
Sairin semakin pintar.
Ya, Mirage adalah seorang siren.
Makhluk yang memikat manusia dan mengikat jiwanya.
Putri River bertindak cepat dan berenang menuju Mirage dan manusia itu.
Tapi sebelum dia bisa mencapainya.
putri river melihatnya
River, kau tidak bisa menggunakan sihir tongkat pada manusia.
Itu belum pernah dilakukan sebelumnya.
Kita tidak tahu apa yang akan terjadi.
Aku harus membantunya.
Aku dapat berbicara di bawah air.
Aku Aiden dan terima kasih telah menyelamatkanku.
Dan dia juga mengambang.
Putri River terlalu terkejut untuk berbicara.
Keajaiban tongkatnya belum pernah diuji pada manusia.
Itu dilarang di Mermania untuk menempatkan manusia melalui segala jenis bahaya.
Kau adalah putri duyung.
Dan itu baru permulaan dari cerita.
Aiden segera menyadari bahwa dia juga bisa membuat keajaiban di daratan.
Tidak lama kemudian, Aiden merasa jatuh cinta kepada Putri River.
Berbulan-bulan berlalu dan tanpa sadar, Putri River pun jatuh cinta.
Tapi ayah tiri Aiden tidak senang.
Begitu dia mendengar tentang cucu perempuannya Isabella.
Dia mencuri tongkat sihir.
Mengunci Aiden di penjara bawah tanah.
Dan mengutuk Isabella.
Entah bagaimana aku bisa keluar dari sana.
Tapi itu sudah terlambat.
Putri River dan anakku sama.
Aku mencari mereka ke mana pun tapi tak bisa kutemukan.
Selama masa itu, aku menyadari bahwa kekuatanku di bawah air semakin lemah.
Itu pasti karena tongkatnya.
Tak bisa kutemukan di mana pun.
Aku sangat kuat ketika bersama tongkatku.
Sekarang, meskipun aku punya kekuatan di darat.
Sihirku tidak cukup kuat di bawah air.
Aku menggunakan sihirku untuk membuat tempat ini.
Di bawah bumi dan di lautan, tempat ini hanya dapat diakses oleh makhluk mermania.
Aku tahu air akan memandu seseorang ke sini untuk mawar ajaib.
Kisahmu tadi begitu menyakitkan, Yang Mulia.
Tapi begitu aku mengambil mawar ajaib itu kembali ke Isabella.
Dia bisa datang ke sini dan kau bisa membawanya ke darat.
Tidak, dia adalah Ratu Mermania.
Kau harus pergi, bawa mawar ini ke Squatch.
Dia tahu harus apa.
Dan jangan memberitahu siapa pun tentangku, bahkan Isabella.
Tolong, percaya saja padaku.
Aku akan bertemu putriku jika nasibku mengizinkanku.
Tapi waktunya belum tiba.
Dengan berat hati, Sesi meninggalkan Aiden untuk berenang kembali ke Mermania.
Dia melambaikan tangan pada Sitor dan berenang secepat yang dia bisa.
Akhirnya, dia sampai di rumahnya dan menyerahkan tas itu kepada Squatch.
Squatch mengekstrak jus dari mawar ajaib itu.
Dan memberikan beberapa tetes kepada Ratu Isabella.
Dan dalam waktu singkat, Ratu Isabella pun pulih.
Katakan padaku sayang, permata kerajaan mana yang ingin kau miliki?
Ya, secara alami mutiara oranye langka.
Aku tidak ingin permata kerajaan, Squatch.
Ratu kita kembali, itu sudah membuatku senang.
Itu benar sekali.
Sesi senang karena ratunya telah sembuh.
Tapi Squatch tidak mau mendengarkan.
Dia ingin Sesi memiliki sesuatu.
Oh, ini sangat indah, Squatch.
Terima kasih telah menyelamatkan Mermania.
Permania bersuka cita dengan ratu mereka.
Selama bertahun-tahun, akhirnya gelombang suram kini telah melewati mereka.